Aku nginjak bekas behelan kamu ya?
Aduh, aduh, sorry ya Ki, aku nggak sengaja.
Bukan masalah itu, Mbak.
Tapi ya juga sedikit.
Ini Mbak Mici tuh mbok ya jangan.
Nang duduk ngono lho.
Habis aku tuh lagi cemas banget mikirin Tante Rosa yang mau ketemuan sama Andin.
It's you. Kamu penggantinya.
Makasih banyak ya, Mbak.
Karena mama percaya sama aku.
Karena aku tahu ini bukan sesuatu hal yang mudah.
Tapi mama mencoba untuk mempercayai aku.
Walaupun gak ada bukti, Ma.
Aku akan buktiin ke mama.
Kalau memang bukan aku, Mbak, pembunuhnya.
Bukan aku yang ngelakuin.
Aku benar-benar bersyukur sama Allah.
Karena aku bisa ketemu.
aku bisa ketemu sama mama
Ketemu sama.
Mas ya.
Karena kepercayaan mama.
Itu adalah hal yang paling penting buat aku.
Walaupun semua orang gak ada yang percaya sama aku, Ma.
Dan menganggap aku sebagai pembunuh.
Minta maaf ya.
tapi pas nyerit menginceton
Percaya sama kamu.
Sorry.
Oh iya, Ma. Selamat ulang tahun ya. Thank you.
Maaf karena aku nggak tahu.
Dan Mas Al juga.
Belum ngasih tahu aku.
Yuk, Ma, langsung aja.
Jangan sampai hilang ya.
Dan mama perhatiin baik baik.
Perempuan yang ada di foto itu.
Ini siapa, Ren?
Pasti pacar baru kamu ya.
Wah, cantik orangnya.
Wajahnya tuh baik.
Itu bukan pacar aku.
Perempuan itu yang aku ceritain tadi pagi ke mama.
Yang kamu ceritain tadi pagi ke mama itu.
Pas mama udah sampai Pandora Cafe.
Mama harus cari orang ini.
Jangan sampai salah orang.
Nanti kalau sudah sampai ke Pandora Cafe,
Mama akan cari perempuan ini.
Terus habis itu?
Nah, kalau mama udah lihat orangnya.
Mama harus lakuin langkah-langkah ini, Ma.
Jadi gini, Ma.
Tapi ini ada apa lagi sih, Ren?
Ini pasti ada urusannya dengan Pak Aldebaran lagi.
Tapi ini bahaya nggak, Ren?
Ada tukang pukul, preman, segala macam itu.
Mama pusing deh.
Ini tuh aman.
Mama kalau aman sih, Mama sih mau bantu kamu.
Tapi kalau bahaya, ngeri mama.
Aman, Ma, tenang aja ya.
Gitu dong buat anak.

Gimana ya pertemuan Tante Rosa sama Andin?
Apa semuanya baik-baik aja?
Apa aku hubungin Tante Rosa aja sekarang?
Aduh, tapi jangan deh, ntar malah ganggu lagi.
Aku nginjak bekas behelan kamu ya?
Aduh, aduh, sorry ya Ki, aku nggak sengaja.
Bukan masalah itu, Mbak.
Tapi ya juga sedikit.
Ini Mbak Mici tuh mbok ya jangan mondar mandir, mondar mandir, mondar mandir.
Kiki ini lihat nih ikutan panik juga, Mbak.
Mau duduk ngono lho.
Habis aku tuh lagi cemas banget mikirin Tante Rosa yang mau ketemuan sama Andin.
Biar sekalian tahu keadaan Mbak Andin kayak gimana kan?
Ya tadinya aku juga mikir gitu sih, Ki.
Cuma aku takut ganggu Tante Rosa.
Apa aku telepon aja ya?
Telepon aja deh, Mbak.
Yaudah deh.
Dan mama juga mau minta maaf.
Menikahi kamu dengan.
Maksud yang tidak baik.
Dan awalnya juga memperlakukan kamu tidak baik.
Gak usah dipikirin ya.
Karena aku udah gak mikirin masalah itu sekarang.
Walaupun pertama-tamanya aku juga pasti sakit hati.
Sakit hati ketika aku tahu Mas Al.
Dengan secara sengaja.
Sebelum aku tahu dari awal pun.
Aku rasa Mas Al itu memang orang yang baik kok.
Dia selalu menolong aku, Ma.
Ketika aku dalam bahaya.
Kamu pegang tanganku, Nin.
Dan aku pernah terjebak di lift.
Mas Al juga nolongin aku dan nenangin aku.
Kamu gak apa-apa?
Mas, aku takut.
Gak usah takut.
Ada aku di sini ya.
Yaudah kita keluar.
Pelan-pelan aku bantu ya.
Mas Al juga pernah.
Untuk melindungi aku.
Sampai akhirnya dia tertusuk.
Al memang sangat baik.
Dari kecil dia selalu penuh tanggung jawab.
Dan gak pernah mengeluh.
Dia mempunyai istri seperti kamu.
Tuhan Maha Baik.
Allah Maha Baik.
Telah mempertemukan kalian berdua.
dan dia juga sangat baik
semoga kamu selalu baik